Ajak Anda untuk mengonfirmasi polemik ini langsung ke ahlinya, ke Kak Seto.
Sudah ada Seto Mulyadi dari Lembaga Anak Indonesia. Kak Seto, selamat malam.
Baik sekali, Kak Seto. Baik, ya.
Tanggapan Kak Seto mengenai dugaan eksploitasi ini, Kak Seto juga mencium adanya dugaan eksploitasi tidak sih dalam audisi umum beasiswa PB Djarum ini?
Ya, sebetulnya kan pemahaman eksploitasi ini adalah penyalahgunaan anak di dalam upaya untuk mempromosikan suatu produk.
Jadi penyalahgunaan ini anak kan tidak sadar bahwa dengan memakai kaos ribuan anak itu dengan logo Djarum.
Tanpa sadar anak menjadi semacam etalase iklan terselubung.
Jadi dipakai mau ini jarum, ini jarum dan sebagainya.
Nah, ini yang mungkin.
Bisa dikategorikan sebagai eksploitasi penyalahgunaan anak ini.
Sementara anak tidak menyadari dan kecuali kalau misalnya boleh pakai bebas.
Jadi mau kaos apa boleh.
Tapi karena tanpa sadar harus.
Jadi ada suatu tekanan dan ini yang kemudian dilihat oleh banyak pegiat perlindungan anak sebagai bentuk eksploitasi.
Jadi kalau saja bahwa itu dilakukan dengan tulus sebagai suatu yayasan.
Tanpa harus diimbangi dengan mengiklankan produknya sebagaimana diamanatkan oleh PP nomor 109 tahun 2012 itu.
Nah, tentu suatu hal yang sangat diapresiasi dan ya sangat mulia begitu.
Namun begitu disadarkan, kan ini sebenarnya kita terlena begitu lama.
Sudah ada peraturan pemerintah, sementara Undang-Undang Perlindungan Anak dengan tegas menyatakan bahwa
Merokok adalah zat adiktif yang merusak kesehatan.
Tapi ini kan kemudian dibenturkan pada anak anak begitu.
Jadi sebetulnya kalau memang dari PB Djarum tidak berkenan.
Lalu stop karena ya udah kalau nggak boleh promosi, ya udah ditarik ya, tinggal bagaimana pemerintah bisa melibatkan dari instansi-instansi lainnya.
Industri pertambangan, untuk mungkin perkebunan.
Membuka jalan lain begitu ya untuk menjadi sponsor.
Tapi Kak Seto, kalau ini kasusnya adalah orang tua yang ikut mengantar audisi.
Kadang juga abai begitu mereka.
Mereka tahu tapi mereka tidak ingat kalau kegiatan audisi ini diselenggarakan atau disponsori oleh perusahaan rokok.
Mereka tahu tapi mungkin lupa.
Nah, ini harus ada consent letter nggak sih antara pihak penyelenggara dan juga orang tua peserta anak?
Iya, artinya kalau diselenggarakan oleh perusahaan rokok boleh-boleh saja.
Tetapi sesuai dengan peraturan pemerintah.
Tidak dijadikan alat.
Untuk mengiklankan produknya begitu.
Jadi anak tidak usah memakai kaos, sudah.
Tapi orang semua tahu, wah ini hebat Djarum sebagai suatu perusahaan besar di bidang industri rokok.
Ya menyumbangkan dharma baktinya untuk mendidik para atlet belia ini begitu.
Tetapi karena memang peraturannya sudah ditegaskan oleh presiden.
Waktu itu jam 2012 Presiden Megawati kalau tidak salah.
Ya itu harus dipatuhi dulu begitu.
Tapi kayaknya nampaknya sampai saat ini orang tuanya happy happy aja gitu, anaknya bisa masuk ke PB Jarum.
Nampaknya jadi kebanggaan tersendiri.
Betul, ya masalahnya bukan di situ.
Tetapi masalahnya ini berbenturan dengan regulasi.
Itu saja. Regulasinya memang selemah itu ya, Kak Seto?
Kalau enggak ya dirubah dulu regulasinya.
Regulasinya kan sebetulnya mengingatkan bahwa anak jangan dijadikan alat untuk mempromosi dalam kegiatan yang apalagi.
Sesuatu produk yang memang bukan untuk anak anak atau bahkan ya tidak baik untuk kesehatan anak.
Jadi seharusnya tidak mensponsori acara anak-anak atau kegiatan anak-anak begitu ya Kak Seto ya?
Ya kalau itu sebagai mensponsori dengan harus menampilkan ya tidak.
Tapi kan ini yayasan, biasanya yayasan kan tidak berkaitan dengan harus memberikan apa, memamerkan produknya kan.
Jadi ya sudah.
Sebagai ini sebagai sumbangan untuk pemerintah dilakukan oleh Kementerian Menpora. Misalnya.
Bisa saja demikian.
Semoga itu juga bisa jadi solusi dari dialog yang akan dilaksanakan oleh KPAI, Yayasan Lentera Anak.
Dan juga Kemenpora mengenai polemik yang terjadi soal quote unquote eksploitasi terselubung dalam PB Jarum.
Kak Seto Mulyadi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.